Pada SEA Games ke-31, Timnas U23 bergabung dalam grup A bersama tuan rumah Vietnam, Filipina, Myanmar, dan Timor Leste.
Jelang kick-off SEA Games cabang olahraga sepak bola pada Jumat malam yang dibuka partai Vietnam kontra Indonesia.
Optimisme membumbung tinggi di antara para pemain skuad Garuda.
Salah satu pemain senior yang akan menjalani debut bersama timnas, Mark Anthony Klok mengatakan.
Indonesia harus memenangkan pertandingan melawan Vietnam untuk menunjukkan kesiapan timnas merebut medali emas SEA Games.
Target saya di turnamen ini ada juara dan lawan Vietnam kita harus menang juga.
Kalau kita mau kasih statement dulu, Indonesia tiba di Vietnam, nah Vietnam juga harus tahu siapa siapa kita.
Optimisme pun disampaikan.
Disampaikan oleh publik tanah air setelah terakhir kali cabang olahraga sepak bola menyumbangkan emas pada tahun 19.
Timnas di bawah asuhan pelatih asal Korea Shin Tae-yong kini menunjukkan penampilan yang menjanjikan.
Persiapan sekarang kan udah lumayan matang ya dengan Shin Tae-yong juga.
Tiga pemain senior kita juga udah lumayan dipilihnya, terus squad kita juga squad muda-muda.
Semoga sih di SEA Games kali ini kita bisa dapat emas ya.
Semoga aja tahun ini.
Kita bisa mendapatkan medali emas dan permainan semakin ciamik dan menarik.

dia dari jepang
dari korea apa
Bagus tuh. Yang dari Jepang. Dari Korea, Pak? Korea ya, Korea. Terus pemainnya juga bagus-bagus lah.
Pengamat sepak bola Bayu Ekasari optimis kali ini timnas mampu meraih medali emas di ajang SEA Games.
Pria yang sempat menjadi asisten mantan pelatih timnas Luis Mia ini mengatakan sebagian besar pemain yang turun pada SEA Games.
Telah melalui proses yang panjang.
Selain itu, persiapan timnas juga lebih matang dengan menggelar pemusatan latihan di Korea.
Serta menjalani serangkaian uji coba di sana.
Ditambah lagi pembinaan di tim nasional Indonesia yang sekarang ini kan sudah dimulai dari sekitar tahun 2000.
Ketika itu skuad timnas SEA Games saat itu sudah ada nama Asnawi, sudah ada nama Saddil Ramdani.
Dan mereka sekarang menjadi salah satu core-nya di tim nasional Indonesia.

Setelah itu yang SEA Games di Manila juga ada beberapa pemain senior yang sudah ada di sana.
Sekarang masih juga dipanggil dan akan bermain.
Dan saya rasa mereka sekarang sudah lebih matang, sudah lebih dewasa, baik secara teknikal, baik secara taktikal.
Dan harapannya tentunya bisa memberikan yang maksimal di lapangan dan bisa belajar dari yang sudah-sudah.
Diharapkan, skuad Garuda Muda mampu mengakhiri paceklik gelar dengan meraih medali emas pada SEA Games ke-31.
Diego Basro, Nugra Hendrianto, Jakarta.